Demonstrasi pengemudi ojek online yang tergabung dalam gerakan aksi Roda 2 di bawah aplikasi Gojek dan Grab berlangsung di depan gedung DPR MPR.
Hujan deras yang mengguyur ibu kota sejak dini hari tadi membuat aksi yang sedianya dimulai pukul 10 pagi terhambat.
Diperkirakan ada sekitar 3.000 pengemudi ojek online yang akan melakukan demonstrasi.
Dilansir dari cnnindonesia.com, sejumlah supir ojek sempat berkeliling untuk mengajak pengemudi lain ikut serta dalam demo ojek online. Para pengemudi ojek
Kepada Detik.com, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono menyatakan jumlah peserta aksi diperkirakan sekitar 3.000 orang. Unjuk rasa digelar dari pukul 10 pagi hingga pukul 6 sore waktu Indonesia Barat. Para sopir ojek online ini menuntut pemerintah untuk membuat regulasi yang mengatur keberadaan angkutan online roda 2 dan operator ojek online.
Kepada Detik.com, Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Yusuf menyatakan penutupan arus lalu lintas di depan gedung DPR MPR akan bersifat situasional selama aksi berlangsung.
Namun polisi telah menyiapkan rekayasa lalu lintas dari arah Cawang menuju Slipi akan dibelokkan ke Jalan Graha Pemuda, Lapangan Tembak, Palmerah.
Hingga S. Parman. Arus lalu lintas dari arah lapangan tembak ke arah Slipi diarahkan lurus ke flyover Jalan Farmasi menuju
pada waktu indonesia barat para sopir ojek online ini menuntut pemerintah untuk mengajak pengemudi lain ikut serta dalam demo ojek online
DPR dialihkan ke off-ramp Polda atau Slipi Jaya. Produser lapangan CNN Indonesia Manggar Fatani saat ini berada di depan gedung DPR MPR. Manggar, selamat siang. Pagi tadi relatif terlihat sepi, belum terlalu banyak pengemudi ojek yang berunjuk rasa. Bagaimana perkembangannya hingga siang ini? Ya, Elvira, saat ini di depan halaman gedung DPR MPR sudah mulai ramai oleh para pengemudi ojek online yang melakukan
Dari gerakan aksi roda 2 dari pengemudi ojek online dari aplikasi Grab dan Gojek sudah mulai berdatangan pada sekitar pukul 1 kurang 15 menit tadi.
Karena sebelumnya mereka melakukan titik kumpul di GBK, tepatnya di depan Patung Panahan.
Di sanalah mereka memarkirkan motor mereka, lalu kemudian mereka berjalan kaki dari arah Patung Panahan untuk menuju ke gedung DPR MPR.
Hingga saat ini bisa dilihat orasi sedang berlangsung dan pengunjuk rasa juga sudah mulai berdatangan.
Dari informasi yang saya dapatkan dari koordinator, mungkin ada sekitar 1.000 pengunjuk rasa yang sudah ada di sini.
Namun saya belum bisa mengkonfirmasi secara pasti berapa jumlah pengunjuk rasa yang ada di sini.
Dan rata-rata pengunjuk rasa ini tidak hanya datang dari Jakarta, Depok, Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Namun juga ada pengemudi ojek online yang berasal dari Cirebon, dari Karawang, ada juga dari Lampung, bahkan ada juga dari Palembang yang datang untuk menuntut.
Meminta tuntutan mereka untuk dipenuhi.
Oleh DPR RI.
Di antara dua tuntutan yang ingin mereka berikan adalah salah satunya adalah penetapan tarif atau regulasi mengenai tarif dasar yang diterapkan oleh para aplikator ojek online.
Di antaranya mereka minta agar tarif saat ini yang dianggap oleh mereka terlalu murah bisa dinaikkan menjadi 3.000 hingga 4.000 per kilometer.
Selain itu mereka juga menginginkan payung hukum, pemerintah membuat payung hukum bagi para pengemudi ojek online.
Karena mereka merasa selama ini mereka tidak.
Jelas berada di naungan siapa selain di asosiasi mandiri yang mereka bentuk sendiri.
Selain itu mereka meminta pemerintah untuk memastikan posisi kemitraan mereka dalam RUU Ketenagakerjaan.
Karena mereka selama ini posisinya hanya sebagai mitra kerja, bukan sebagai karyawan.
Selain itu juga untuk demo kali ini 23 April 2018 sebenarnya tuntutannya masih sama dari demo yang terakhir dilakukan oleh mereka di depan Istana.

Kita bisa melihat di sini pengamanan dari kepolisian, dari gabungan TNI dan Polri juga sudah disiagakan dari sejak pagi hari.
Ada sekitar 10 water cannon dan 8 kendaraan taktis yang sudah bersiaga untuk menjaga jalannya demo agar berlangsung secara damai.
Dan dari kepolisian juga sudah menghimbau kepada para pengunjuk rasa agar tidak menutup jalan.
Namun seperti yang kita lihat di sini akhirnya sebagian jalan di depan gedung DPR MPR ini terpaksa harus ditutup.
Karena memang masa sudah mulai berdatangan dan cukup banyak.
Jadi bisa dilihat mobil-mobil pribadi terpaksa harus melalui jalur bus Transjakarta atau busway.
Dan ada juga pengalihan arus di sini yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dari arah Cawang menuju Slipi diarahkan dibagi menjadi dua ruas lalu dibelokkan ke Jalan Graha Pemuda.
Lapangan Tembak hingga belakang gedung DPR hingga menuju ke S. Parman.
Selain itu juga agar tidak terjadi penumpukan di depan gedung DPR.
Arah dari dalam tol yang ingin keluar di Senayan juga kemudian diarahkan agar keluar di Selipi.
Ataupun keluar nantinya di daerah Semanggi agar tidak ada penumpukan baik di sisi ruas jalan di depan gedung DPR MPR.
Ataupun di seberangnya.
Dan dari informasi yang kami dapatkan sekitar pukul 1 siang nanti, seharusnya pukul 1 siang.
Komisi 5 DPR RI akan menerima perwakilan dari asosiasi pendemo.
Atau pengunjuk rasa dari ojek online.
Namun karena mereka baru tiba pada sekitar pukul 1.15, kami belum mendapat konfirmasi lagi.
Kapan mereka akan diterima dan mengadakan dialog dengan Komisi 5 DPR.
Komisi 5 DPR berjanji akan mendengarkan aspirasi ataupun mendengarkan apa saja tuntutan.
Dari para pengunjuk rasa dari driver online, ojek online ini.
Dan sehingga mereka bisa memformulasikan regulasi seperti apa yang paling tepat.
Untuk bisa melindungi para pengemudi ojek online.
Manggar, apakah Anda memiliki informasi dari para pengemudi yang melakukan unjuk rasa hari ini?
Jika nanti usai diterima oleh pihak Komisi 5 DPR.
Apa langkah mereka selanjutnya?
Apakah mereka masih akan melakukan aksi unjuk rasa seperti ini, tidak beroperasi?
Atau apa rencana selanjutnya?
Elvira, saya mohon maaf saya tidak terlalu mendengar pertanyaan Anda.
Yang saya tangkap adalah dari kunjungan mereka atau aksi unjuk rasa mereka kali ini.
Ke depan gedung DPR MPR. Mereka memang berharap agar bisa bertemu dengan perwakilan dari DPR MPR.
Dan memang dari perwakilan DPR akan menemui mereka pada sekitar mungkin pukul 1.30 atau pukul 2 nanti.
Dari Komisi 5 dan mereka sejauh ini hanya akan mendengarkan aspirasi ataupun tuntutan.
Dari para pengemudi ojek online, dan kami masih belum mendapat informasi apakah langkah ke depan.
Yang akan mereka lakukan bila pertemuan ini sudah terjadi? Apakah mereka akan terus memantau?
Bagaimana jalannya regulasi yang dibentuk begitu, Elvira.
Jadi kami masih menunggu bagaimana hasil nanti pertemuan para pengemudi atau perwakilan pengemudi ojek online.
Dengan Komisi 5 DPR. Elvira.
Kita nantikan nanti bagaimana perkembangan terkini langsung dari gedung DPR MPR.
Terima kasih Manggar informasi Anda siang ini.
Kita ke informasi selanjutnya, ribuan pengemudi ojek daring dari berbagai organisasi di Medan.
Juga turun ke jalan menuntut penetapan tarif dasar layak. Dalam aksinya, pengemudi menggelar aksi teatrikal.
Di depan gerbang kantor DPRD Sumatera Utara.
Aksi unjuk rasa ribuan pengemudi ojek berbasis online ini diawali dengan berkeliling mengitari ruas jalan utama.
Kota Medan dengan membawa kendaraan masing-masing hingga tiba di kantor DPRD Sumatera Utara.
Selain menuntut tarif dasar layak dan rasional, pengemudi ojek daring ini juga menuntut disegerakannya.
Regulasi transportasi online khususnya roda 2 dalam bentuk perda, pergub, dan undang-undang.
Atau juga peraturan menteri.
Mereka juga mendesak agar DPRD Sumatera Utara segera melakukan rapat dengar pendapat agar tuntutan mereka menemukan titik terang.
Dalam aksinya di depan kantor DPRD Sumatera Utara, pengemudi ojek daring menggelar aksi teatrikal yang mengisahkan kehidupan mereka.
Aksi damai ribuan pengemudi ojek daring ini mendapat pengawalan ketat aparat kepolisian.
Rencana aksi damai ini akan dilanjutkan pengemudi ojek di kantor Gubernur Sumatera Utara.